Polisi berhasil mengungkap identitas jenazah perempuan.
Yang ditemukan dalam sebuah koper di Cikarang, Bekasi, Jawa Barat.
Polisi kini masih memburu pelaku pembunuhan sadis tersebut.
Luka parah pada bagian kepala korban. Sejauh ini sudah 6 saksi diperiksa, termasuk yang menemukan koper berisi jenazah di lokasi.
Tim Inafis Polres Metro Bekasi langsung memeriksa isi koper.
Dan menemukan jasad perempuan.
Polisi kemudian melakukan olah TKP.
Dan memeriksa identitas korban serta sejumlah saksi di lokasi kejadian.
Dari penyelidikan awal, ada luka di bagian kepala diduga akibat benturan.
Ya betul, di dalam koper, jenis kelamin korban.
Dari kasat mata ada luka-luka nggak, Pak?
Ada tampaknya terjadi benturan di kepala.
Cuman kita belum bisa pastikan, kita harus ada melakukan otopsi terlebih dahulu.
Sehingga kita bisa memastikan luka-lukanya.
Jenazah kemudian dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dari hasil otopsi, korban diketahui berusia 50 tahun.
Dan merupakan warga Rancasari, Bandung, Jawa Barat.
Polisi terus mendalami kasus ini.
Mencari pelaku dan motif dibalik pembunuhan itu.